Anda masih bersama kami di After 10, dunia musik Indonesia kembali berduka.
Penyanyi Muhammad Fahroni alias Oon Project Pop meninggal dunia hari ini di Bandung, Jawa Barat.
Sebelumnya Oon divonis menderita komplikasi serta diabetes.
Seperti yang dilansir Detik Hot, kabar duka ini dibenarkan istri Oon, Desi Rosalianita.
Oon meninggal dunia Jumat pagi pukul 5 di kediamannya di Bandung, Jawa Barat.
Sebelumnya diketahui Oon mengidap penyakit komplikasi dan diabetes sejak usia 28 tahun.
Belakangan kondisinya sempat menurun dan sempat menjalani perawatan di rumah sakit di Bandung.
Namun setelah membaik, Oon pun menjalani perawatan di rumah.
Selamat jalan, Oon.
Kita turut berduka cita yang sedalam-dalamnya.
Karena ini memang kita teman-teman kita sempat memantau salah satu Instagram.
Dari Mas Ujo ya waktu itu minggu lalu.
Jadi kami sempat berdiskusi mengenai kabar kesehatan dari Mas Oon ini.
Dan kita berdoa gitu sama-sama semoga diberikan yang terbaik.
Dan ternyata hari ini Tuhan ternyata lebih sayang begitu ya.
Iya, dan juga ini memang kabar kepergian Oon ini sudah didengar oleh member Project Pop lainnya.
Namun sayangnya salah satu member Project Pop, Mbak Tika, ini sedang berada di Sumatera.
Dan tidak bisa menemui sang sahabat untuk terakhir kalinya.
Dan sepertinya lengkap sih semua anak-anak Project Pop.
Ini sedang berada di Sumatera begitu.
Dan untuk mengetahui seperti apa saat ini dan juga kabar pertama kali mereka mendapatkan kabar duka ini.
Kita sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Tika Panggabean, salah satu personel dari Project Pop.
Mbak Tika, selamat siang.
Kami mengucapkan duka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergian Mas Oon.
Mbak Tika, kapan pertama kali Mbak Tika dan teman-teman mendapatkan kabar?
Bahwa Mas Aun ini telah berpulang?
Tadi pagi, jadi kita kan emang betul adanya kita berlima nih lagi ada tugas di Tanjung Enim di Sumatera Selatan.
Jadi kita nyampe di Palembang tadi pagi jam 6 pagi.
Begitu kita landing, terus kita dapat kabar bahwa dari manajer kita bahwa Oon udah nggak ada gitu.
Lalu saya sempat berteleponan dengan istrinya Oon, Ocha.
Saya menanyakan kebenarannya, kepastiannya, dan emang betul bahwa Tuhan sudah panggil Oon tadi pagi kurang lebih jam 5 pagi.
Oke, jam 5 pagi ini ya. Oke.
Mbak Tika, jika kita berbicara mengenai sosok seorang Oon ini di Project Pop yang tentunya juga banyak yang sayang ya.
Kita pun selalu terhibur sejak tahun 96 Project Pop ini.
Apakah boleh diceritakan sosok seperti apa sih Mas Oon ini?
oon itu kalau misalnya orang nggak kenal
Orang nggak kenal, pasti orang banyak berpikir dia orangnya serius.
Tapi ternyata dia tidak serius gitu loh.
Apalagi kalau dia sudah ada di panggung, dia bisa menjalankan perannya dengan baik.
Tidak heran makanya salah seorang sutradara seperti Monty Tiwa itu senang sekali selalu menyertakan Oon di dalam film-filmnya.
Karena tuh Oon tuh punya muka yang sangat kartunis ya.
Dan sangat apa ya, kalau bahasa Sunda tuh sumeh ya.
Kalau udah di depan layar, di atas panggung gitu loh.
Dan sebenarnya Oon juga orangnya begitu gitu loh. Cuma emang.
Kadang-kadang apa namanya, kelihatannya aja serius.
Padahal sebenarnya dia lagi main gadget, dia lagi ngulik gadget gitu kan.
Tapi sebenarnya dia orangnya kocak.
Kocak banget dan dia pengamat, mengamati hal-hal yang kadang-kadang luput dari pengamatan kita gitu.
Mbak Tika, kalau misalnya kita bicara tentang sosok Mas Oon ini sendiri,
Seperti yang kita sudah sebutkan tadi juga, banyak disayang orang.
Dan tentunya pasti fans dari Project Pop juga banyak sekali yang merasa kehilangan.
Apakah ada rencana
Mungkin dari Project Pop sendiri dan juga teman-teman musisi mungkin untuk membuat satu acara khusus untuk mengenang Oon begitu?
Sampai saat ini sih kita belum kepikiran soalnya.
Karena kondisinya juga masih baru meninggal tadi pagi ya.
Dan kita sendiri seperti diketahui pemirsa juga bahwa kita sedang tidak berada di Jakarta.
Dengan sangat terpaksa kita tidak bisa mengantarkan Oon ke peristirahatan akhirnya.
jadi kita belum berpikir
dan kita sudah berpikir
dan kita sudah berpikir

Mudah-mudahan nanti kalau kita Jakarta ya, mungkin salah satu yang kita lakukan.
Baik, Mbak Tika.
Kami keluarga besar After Ten dan juga CNN Indonesia mengucapkan duka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergian Mas Oon.
Semoga almarhum diterima dan juga bahagia di sisinya.
Terima kasih Mbak Tiga Panggabean sudah bergabung bersama kami.
Ya, aduh, saya sedih kalau kabarnya tentang kehilangan.
Karena memang kalau kita baca di online memang Mas Wawan ini sudah mengidap penyakitnya diabetes ini terutama.
Dikatakan komplikasi, cuman memang salah satu penyakit ini diabetes sejak usianya masih sekitar 20.
Tahun ya. Tahun.
Dan juga jika kita mengingat ini kan Project Pop ada sejak tahun
96. Kita besar itu mendengar Project Pop.
Apalagi Project Pop biasanya dengan lagu-lagunya yang
Kocak, dan masing-masing personilnya memiliki karakter yang berbeda-beda.
Kalau saya sih melihat Mas Oon ini seperti yang paling malu-malu.
Sangat disayangkan kepergiannya.
Dan teman-teman, untuk mengenang Oon bagi penikmat musik Indonesia.
Lagu berjudul Ingatlah Hari Ini dari Project Pop memang pasti sudah tidak asing lagi didengarnya begitu ya.
Dan lagu yang diciptakan oleh Yosi dan Ujo ini menceritakan tentang persahabatan.
Dan perjalanan hidup Project Pop.
Dirilis di tahun 2003.
Lagu Ingatlah Hari Ini yang berada di album Pop Oke ini merupakan salah satu lagu andalan grup musik yang berdiri sejak 19.
Lagu ini sempat dinyanyikan kembali oleh grup musik yang digawangi Yosi, Gugum, Odi, Oon, Tika, dan Ujo di album Move On pada tahun 2003.
Ketika kesepian menyerang diriku.
Gak enak badan.
Nggak menentu.
Ku tahu satu cara sembuhkan diriku.
Kamu sangat berarti.
Istimewa di hati.
Jika tua nanti.
Tata hidup masing-masing.
Ingatlah hari ini.